Tunggu dulu, tunggu dulu.
Sorry sebelumnya, tapi gue gak ngerti sebenarnya maksud kalian ngejar-ngejar kita apa.
Karena lu udah lewat kampung kami.
Bener. Kalian semua teh udah ngelewatin tempat kami.
Jadi kalian harus hormat sama kami.
Bawa mobil tuh yang.
Ini juga lagi ngebut, tapi ya kan macet lagi ya.
Tuh anak bener-bener bandel banget ya sekarang. Aku heran deh.
Kita udah bela-belain tinggalin pekerjaan kita untuk nganterin Reva jauh-jauh ke sana.
Tapi apa yang dia lakuin, Mas? Dia kenapa sih bandel banget?
Ini semua gara-gara si Boy. Mas harus kasih dia pelajaran.
Kasih pelajaran maksudnya, Mas?
Ya, Mas bisa adukan aja dia ke polisi.
Ya bisa dong. Mas tinggal lapor kalau dia telah bawa kabur anak kita. Beres kan?
Hah? Mas jangan ekstrim gitu juga dong, Mas.
Ah, ada satu lagi. Mas bisa suruh orang tuh gebukin dia, biar dia jauhin Reva.
Biar dia gak ganggu lagi Reva.
Aduh, gawat nih kalau sampai Boy digebukin aku.
Aku gak bakalan rela, apalagi sampai si Boy harus dipenjara.
No, no, no, no, no, no, no. Gue harus cegah ini. Gue harus mencegah Mas B masukin Boy ke penjara.
Aduh Mas, aku takut kalau kita salah-salah nanti malah kita yang ada di penjara. Nggak mau kan, Mas?
Ya enggak dong, kita kan nggak bersalah.
Gak bisa gitu, Mas. Gini loh, misalkan orang yang gebukin Boy itu ketangkep, terus dia bilang orang yang nyuruh mereka untuk gebukin Boy itu adalah Mas B.
Terus tiba-tiba Mas masuk penjara juga, aku juga ikut-ikutan.
Ya, itu kan gak baik buat kitanya, Mas. Itu sangat berbahaya buat kita juga.
Ya, terus Mas mesti ngapain lagi?
Karena Mas harus kasih si Boy pelajaran.
Bener, memang harus kasih pelajaran. Gini aja deh, kita buat tuntutan ke polisi, tapi kita buat surat perjanjian.
Boy harus menjauhi Reva. Kalau Boy tidak menjauhi Reva, baru Boy dipenjara, gimana?
Gak percuma Mas pilih kamu jadi istri. Kamu benar-benar pinter.
Lewat permisi, permisi. Sombong, Kang. Dia harus hormat sama kita, Kang.
Lu bilang ke anak-anak, kita cari tempat yang lebih lapang, yang lebih sepi.
Gue pengen tahu alasan mereka ngejar kita apa.
Pikiran bener sia. Ayo.
Kok kita berhenti di sini sih?
Iya, ada urusan bentar, Ray. Ray, kamu sama yang cewek-cewek pada pergi dulu ya.
Nggak ada apa-apa sih. Cuma urusan bentar. Udah lu pada pergi dulu ya.
Yuk yang cewek-cewek ikut gue yuk.
Tunggu dulu, tunggu dulu.
Sorry sebelumnya, tapi gue gak ngerti sebenarnya maksud kalian ngejar-ngejar kita apa.
Karena lu udah lewat kampung kami.
Kalian semua teh udah ngelewatin tempat kami.
Jadi kalian.
Harus hormat sama kami.
Eh, kal, kal, kal, kal.
Kalau emang kayak gitu gue minta maaf.
Gue sama teman-teman gue gak ngerti ada peraturan di daerah sini.
Dan tadi kita emang lagi buru-buru.
Kita lagi nyari teman kita.
Kalau gitu kita nggak ada masalah lagi kan?
Gue minta kalian gak usah ikutin kita.
Kami tidak peduli.
Aduh Mas, ini gak bakalan keburu deh, Mas.
Ya, kayaknya Reva sekarang bandel itu karena Boy deh.
Semua ini karena Boy.
Aku yakin banget, Mas.
Gak salah dong aku ngelarang Reva buat deket deket sama Boy.
Aku ngelarang itu demi kebaikannya Reva.
Nah, sekarang jadinya apa?
Dia bandel karena Boy.
Dia gak nurut sama kita karena Boy.
Selalu karena Boy.
Dia mengutamakan Boy daripada Mas B.
Boy itu bener-bener udah mempengaruhi Reva.
Tapi apa yang udah aku lakuin, Mas?
Aku ngebelain Reva.
Aku ngelarang dia untuk deket deket sama Boy karena demi kebaikannya dia.
Tapi Reva malah nuduh aku.
Yang enggak-enggak, aku ditonjok kayak kemarin.
Terus nuduh kalau aku suka sama Boy.
Ya gak mungkin lah.
Dia kan jelas tahu kalau aku sangat sayang dan cinta sama Mas.
Gak sama siapa pun.
Aku sedih kalau inget itu.
Reva masih belum dewasa.
Jadi dia masih bisa ngomong yang nggak jelas, tapi yang pasti.
Kamu mesti tahu kalau Mas yakin banget kalau kamu sayang sama Mas.
Ah, tuduhan Reva kan tuduhan anak kecil lah.
Tuduhan anak kecil kan biasanya nggak berdasar, nggak berbukti.
Ya Mas, makasih ya, Mas.
Gue gak bisa biarin Mondi di sana.
Gue tau tadi kita diikutin sama anak geng motor itu kan, geng kampung itu kan.
Terus kalau misalkan Mondi kenapa-napa gimana?
Guys, Haikal juga di sana.
Mendingan kita balik aja ke sana, oke?
Kalian berdua tuh tenang aja, mereka nggak sendirian.
Justru kalau ada kalian, cewek-cewek ini mereka malah makin ribet.
Tapi gue gak bisa biarin Mondi di sana sendiri.
Banget sih bilangin cewek-cewek.
Terus kita sekarang gimana dong?
Bebep, kita balik lagi aja ya.
Seenggaknya kalaupun teman-teman kita kenapa-napa, kita bisa teriak minta tolong cari bantuan daripada mereka kenapa-napa.
Kalau kedesak gimana ya, Beb?
Aku takut nih.
sini kita balik lagi
sini kita balik lagi
sini kita balik lagi
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
sini kita balik lagi
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
sini kita balik lagi
Sampai jumpa.
sini kita balik lagi
Sampai jumpa.